Bumi semakin panas.
Rabu kemarin, Organisasi Meteorologi Dunia WMO melaporkan.
Suhu lautan di bumi menjadi yang terpanas dan yang paling asam tahun 2020.
Lautan di bumi memanas lebih cepat dalam 20 tahun terakhir.
Dan mencapai titik terpanas pada 2020.
Diperkirakan akan semakin akan memanas dalam beberapa tahun ke depan.
Tak hanya itu, lautan juga menjadi yang paling asam dalam 26.000 tahun terakhir.
WMO menyatakan butuh waktu berabad-abad atau bahkan ribuan tahun.
Untuk kembali memulihkan kondisi lautan ke titik normal.
Kondisi ini membuat permukaan laut meningkat 4,5 cm dalam 10 tahun terakhir.
Pada periode 2013 hingga 2021 meningkat dua kali lipat dari periode 1993 hingga.
Today's State of the Climate report is a dismal litany.
Of humanity.
Failure to tackle climate disruption.
Sea level rise, ocean heat, greenhouse
Gas concentrations and ocean acidification.
membuat rekod baru yang mengerikan pada tahun dua ribu dua puluh satu
Memperingatkan bahwa warga dunia harus secara drastis mengurangi emisi gas rumah kaca.
Jika tidak ingin menghadapi bencana perubahan iklim ekstrim global yang lebih buruk lagi.
Laporan WMO mencatat akibat perubahan iklim ekstrim,
Berbagai bencana telah terjadi di bumi pada 2021.
Seperti gelombang panas, kebakaran hutan, dan banjir.
Yang kerugiannya mencapai lebih dari 100 miliar dolar atau lebih dari 1.400 triliun rupiah.